Dan sudah terhubung melalui saluran Skype dengan Fatmawati Taibe, mahasiswi Indonesia yang berada di Wuhan, Tiongkok.
Selamat sore Fatmawati.
Selamat sore, Bang Ferdi.
Ya, Fatmawati, kita ingin mengetahui kondisi Wuhan sejauh ini bagaimana, khususnya juga kabar Anda dan teman-teman di sana seperti apa?
Kabar kami baik, seluruh warga negara Indonesia di Wuhan dan para pelajar Indonesia di Wuhan, alhamdulillah semuanya baik sampai sekarang dalam keadaan sehat dan tidak ada yang terkena virus corona ini.
Keadaan di Wuhan masih sepi, masih sangat sedikit aktivitas warga Wuhan di luar rumah.
Mungkin ingin berbelanja ataupun kebutuhan yang sangat penting yang menyebabkan mereka harus beraktivitas di luar rumah.
Oke, seperti apa kondisi Wuhan saat ini? Apakah pusat pusat keramaian, gedung perkantoran ataupun juga pusat perbelanjaan ini masih sepi atau ada perubahan yang cukup signifikan dengan kondisi seperti sekarang?
Semenjak lockdown kota Wuhan ini pertanggal 23 Januari, belum terlalu banyak perubahan. Jadi memang masih sangat sepi. Kalaupun ada toko-toko yang buka, itu cuma 1, 2, atau 3 di beberapa lingkungan apartemen. Karena saya kebetulan tinggal di apartemen, jadi tadi saya turun untuk belanja itu hanya ada sekitar 4 toko yang buka.
Untuk pemenuhan kebutuhan bagaimana Fatmawati? Apa kemudian yang saat ini diperlukan khususnya bagi WNI dan teman-teman di sana?
Kebutuhan kami sebenarnya karena kami sudah mendapatkan bantuan ya dari KBRI dalam bentuk transferan uang dan itu untuk jatah logistik selama seminggu.
Jadi kami udah menyetok makanan, tapi makanan ini cuma cukup 2, 1, 3, 4 hari ke depannya.
Dan kita tidak tahu bagaimana kecukupan barang-barang kebutuhan pokok yang ada di toko-toko tersebut.
Karena cuman toko-toko itu buka kan sedikit gitu. Jadi dan banyak orang yang mau datang belanja ke sana gitu.
Oke, Fatmawati, ini ada kemudian beberapa warga negara Indonesia minta dievakuasi dengan segera mungkin.
Ini ditanggapi oleh teman teman yang ada di sana?
Ya, semua warga negara Indonesia ingin segera balik ke tanah air kalau bisa.
Kita semua pengen pulang ke rumah kita karena juga kita nggak tahu sampai kapan outbreak ini ya, sampai kapan kota Wuhan ditutup.
Dan memang semakin hari semakin banyak orang-orang korban yang berjatuhan dan orang yang terinfeksi.

Hal ini juga membuat kita cukup khawatir di sini.
Walau demikian kami juga tetap saling menjaga satu sama lain, saling menyemangati, khususnya untuk beban psikologis kami di sini.
Oke, Fatmawati, kita ingin mendapatkan kemudian statement bahwa kemudian teman-teman di sana, termasuk Fatmawati di sana juga masih dalam kondisi baik.
Karena memang ini perlu untuk menganulir informasi informasi yang salah tentang keberadaan WNI yang ada di sana.
Kita ingin disampaikan lagi bahwa kemudian kondisi teman-teman di sana masih dalam kondisi baik dan seluruh kebutuhannya masih tercukupi begitu.
Ya, jadi memang kami sangat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala ya, karena kita masih semuanya diberi kesehatan, nggak ada yang sakit, semua tetap menjaga kondisi badan.
Dan memang kita sangat berhati-hati di sini seluruh WNI.
Kita saling mengingatkan untuk jangan keluar kalau memang kita nggak membutuhkannya.
Fatmawati dan teman-teman, ada berapa orang di sana saat ini dan berada di mana tepatnya?
Wuhan saja, karena saya ada di Wuhan, itu ada sekitar 102 orang warga negara Indonesia dan kebanyakan kita adalah pelajar.
Dan saat ini terpusat di mana?
Di beberapa universitas karena teman-teman itu banyak yang tinggal di dormitory kampus.
Jadi banyakkan teman-teman itu ada di tinggal di kampus-kampus.
Dan kondisi teman-teman yang tersebar di beberapa tempat itu sampai saat ini masih dilaporkan baik-baik saja begitu.
Kami tetap berkoordinasi, tetap menjaga komunikasi, dan memang setiap hari kita selalu mereview kabar teman-teman sendiri, bagaimana setiap ketua ranting.
Jadi kita punya ketua ranting di setiap universitas itu melaporkan kondisi teman-teman kita.
Itu pun juga terkait dengan proses proses evakuasi yang ingin dilakukan ya oleh pemerintah Indonesia, dan KBRI terus juga berkoordinasi dengan kami untuk proses evakuasi ini.
Kami berharap bisa segera proses evakuasi ini berjalan.
Baik, baik. Terima kasih harapan yang bisa kita aminkan bersama.
Bahwa kemudian Fatmawati dan teman-teman di sana dan WNI yang ada di Wuhan saat

Dan jika memang seluruh koordinasi sudah dilakukan oleh pemerintah Indonesia dan Tiongkok, WNI di Wuhan bisa dievakuasi ke tanah air.
Terima kasih, Pak Muhad.
WNI.
Kita yang ada di Wuhan, Tiongkok.